Selasa sore, Menteri BUMN Erick Thohir menepis kabar.
Harga Pertamax akan turun dalam waktu dekat.
Menurutnya, harga minyak masih naik.
Bahkan di harga 90 dolar Amerika Serikat.
Yang sebelumnya hanya 65 dolar.
Erick menyatakan jika harga minyak turun,
Maka akan ada koreksi harga.
Namun koreksi harga ini tentu membutuhkan waktu.
Itu yang hari ini terjadi kan pengurangan subsidi.
Daripada harganya kan, jadi bukan masalah.
Yang kedua, tentu kalau harga BBM menurun,
Yang saya sudah sampaikan ya pasti ada terjadi koreksi harga.
Tapi kan pembelian BBM itu bukan hari ini turun.
Besok barangnya ada kan kita membeli dalam 3-4 bulan.
Jadi mesti ada yang namanya harga di equilibriumnya.